Dan hari ini sebanyak 341 kantor pelayanan pajak pratama di seluruh Indonesia.
Telah menyiapkan meja informasi dan loket layanan tax amnesty.
Lantas seperti apa kesiapan pemerintah mengelola data dan dana tentunya para wajib pajak?
Yang mendapat pengampunan negara. Uji nyali tax amnesty.
Kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dhani Darussalam Tax Center, B. Bawono Kristiaji. Mas Aji, terima kasih sudah bergabung bersama kami. Dan pemerintah tampaknya sudah mulai mencoba berlari lebih cepat dengan tax amnesty. Hari ini dibuka 341 kantor pajak. Menurut Anda sudah adakah instrumen ataupun sarana prasarana yang memadai untuk menampung mungkin permohonan untuk pengampunan pajak dari para wajib pajak? Kalau kita lihat sebenarnya pemerintah ini lagi bergerak yang ke arah yang
Dengan dari sisi administrasi pajaknya sudah menyiapkan kantor pelayanan.
Segala macam meja informasi yang memudahkan bagaimana sih untuk apply tax amnesty ini.
Untuk mendapatkan surat pernyataan seperti itu.
Dan kita lihat dari Kementerian BUMN, Kementerian juga BKPM dan perbankan nasional ini.
Tampaknya juga sangat mendukung hal ini dengan.
Menyiapkan berbagai instrumen segala macam.
Dan kita tahu sudah ada 19 bank persepsi yang ditunjuk.
Ada 18 manajer investasi dan 19 perusahaan sekuritas.
Dan ini sebenarnya sudah menunjukkan bahwa pemerintah sudah on the right track untuk hal ini.
Sudah memperlihatkan sudah on the right track.
Tapi apakah untuk misalnya yang saya ingin tahu, misalnya saya kemarin mendapat informasi.
Bahwa ada simulasi untuk penghitungan yang ingin mendapatkan pengampunan pajak misalnya.
Dengan sistem aplikasi ataupun apps ya yang bisa diunduh misalnya.
Apakah Anda sudah mencoba?
Aplikasi tersebut atau Anda sudah mendapat informasi terkait hal itu?
Sebenarnya kalau mencoba atau tidak pasti dan atau apakah ada apps untuk ini.
Sebenarnya sangat didorong ya malah ya.
Karena kita lihat sejauh mana sosialisasi pemerintah ini sudah menyentuh ke UKM.
Juga ke high net worth individual yang punya dana di luar negeri segala macam.
Dan ini instrumen-instrumen teknologi, simulasi, bagaimana informasi itu disebarkan itu menjadi sangat penting.
Jadi ini kita yang kita harapkan terus.
Pemerintah konsisten untuk menjalankan sosialisasi informasi ini menyeluruh kepada wajib pajak.
Sosialisasi tersebut bahkan Presiden sendiri akan melakukan safari.
Untuk membuat dalam forum-forum bisnis di sejumlah kota di Indonesia untuk bertemu dengan para pengusaha.
Meskipun mengatakan bahwa sesungguhnya mereka sudah punya beberapa nama.
Tapi menurut Anda efektivitas dari safari sosialisasi yang dilakukan langsung oleh Presiden Jokowi.
Seberapa besar ini akan mempengaruhi suksesi dari tax amnesty ini?
Kalau saya.
Saya lihat besar ya.
Jadi dengan turun tangannya presiden langsung kepada persoalan tax amnesty ini.
Jelas memperlihatkan apa sih?
Bahwa tax amnesty ada program prioritas nasional untuk tahun ini.
Setelah infrastruktur tentunya.
Kita lihat Presiden Jokowi di groundbreaking, groundbreaking.
saat ini kita akan melihat di forum bisnis
Karena ini kan sebenarnya upaya untuk meningkatkan percepatan pertumbuhan ekonomi.
Dengan cara menarik dana lebih mudah dari luar negeri yang selama ini diparkir di luar ya.
Artinya Anda sepakat dengan Presiden bahwa ini bukan hanya untuk menambal defisit anggaran?
Sepakat, sangat sepakat.
Justru ini sebenarnya banyak sekali tujuan yang bisa didapat dari tax amnesty.
Bukan hanya masalah defisit anggaran, bukan hanya masalah repatriasi dan likuiditas.
Tapi kita lihat bagaimana basis kepatuhan pajak di masa mendatang itu akan meningkat.
Dan ini sebenarnya jauh lebih penting.
Jauh lebih esensial dari sekedar cuma defisit anggaran yang short term.
Saya pikir seperti itu.
Oke, tapi kita memang di 2018 kalau saya tidak salah.
Dan pemerintah tampaknya mencuri start dengan tax amnesty saat ini.
Karena memang sudah tidak ada pilihan.
di tahun dua ribu delapan belas
Tapi menurut Anda, karena saya juga mendapatkan informasi dari beberapa fund manager.
Yang menyatakan bahwa beberapa negara tax haven bahkan dengan gamblang mencoba merayu dalam tanda kutip.
Seperti menyediakan warga negara yang lebih mudah.
Kemudian juga ada yang lebih ekstrim.
Berapa persen sih di Indonesia? 4%?
Dan akan dibayar 4%.
Anda sudah mendengar itu?
Saya sudah mendengar hal itu dan sebenarnya hal itu sangat.
Kita berebut likuiditas berarti. Betul.
Stagnasi yang sudah bertahun-tahun.
Ya, karena yang namanya capital itu tidak punya nasionalisme pasti.
Dan di sinilah peran negara sebenarnya saling berkompetisi di era sekarang ini sangat jelas terlihat.
Ini bukan hanya masalah kasus ini bukan hanya terjadi di Indonesia ataupun versus Singapura atau Hong Kong dan segala macam.
Sebenarnya ini kasus juga yang terjadi ketika kita lihat misalkan di Europe ada Swiss.
Ada juga Serbia versus Bosnia Herzegovina segala macam.
Ini sebenarnya global seperti ini.
Jadi pertarungan untuk mendapatkan capital paling besar seperti itu.
Dan dilihat dari.
Dari kondisi sekarang, pajak menjadi elemen yang salah satunya sangat penting.
Kita lihat dari program tax amnesty dan juga bagaimana penurunan tarif PPh badan.
Isu-isu seperti ini sebenarnya justru memperlihatkan yang namanya capital itu sekarang semakin rentan dengan adanya instrumen pajak.
Seberapa besar itu akan mempengaruhi target-target tax amnesty?
Pemerintahan Joko Widodo.
Saya pikir pemerintah sudah berhitung mengenai hal ini ya.
Jadi dari awal pun juga mereka dari misalkan 3.500 sampai 4.000 triliun yang dana diparkir di luar.
Dan mereka pun tidak seluruhnya berasumsi bahwa ini akan semua kembali ke Indonesia.
165 triliun menurut Anda masih realistis akan masuk ke Indonesia?
Kita melihat 165 triliun bukan hanya dari dana repatriasi, tapi juga deklarasi.
Deklarasi dari orang-orang Indonesia.
Yang sorry, orang-orang wajib pajak Indonesia yang menanamkan dananya di dalam negeri.
Dan ini sebenarnya potensinya juga cukup besar.
Kita jangan hanya melihat yang namanya dana yang diparkir di luar.
Itu sebenarnya hanya sebagian juga.
Tapi yang di dalam negeri pun juga sebenarnya saya yakin sebenarnya banyak yang ingin berpartisipasi dalam tax amnesty ini.
Presiden Jokowi juga dalam pertemuan terbatas menyatakan bahwa dia membentuk task force sendiri.
Langsung di bawah presiden untuk tax amnesty ini.
Menurut Anda, apakah pengawasan langsung oleh Presiden ini akan efektif untuk menghindari kecurangan-kecurangan yang dilakukan oleh misalnya petugas ataupun pengelola pajak, dalam hal ini mungkin moral hazard yang kita tahu.
Memang kita tidak inginkan, tapi beberapa kali sering kali terjadi.
Karena ini dana besar. Siapa yang tidak mau dengan angka ratusan triliun rupiah?
Ini menurut saya pembentukan task force ini langkah cerdas dari pemerintah justru ya.
Ketika kita bicara tentang tax amnesty dan bagaimana orang mau berpartisipasi, kita bicara masalah trust juga.
Akan mendeklar seluruh harta yang selama ini tidak pernah saya laporkan.
Dan dari informasi tersebut tidak akan datanya atau informasinya akan disalahgunakan.
Nah, ini sebenarnya presiden memberikan suatu proteksi bahwa tidak akan ada kecurangan, tidak akan ada penyalahgunaan.
Dan ini sebenarnya membuat apa ya namanya trust dari si calon partisipan ini menjadi semakin besar.
Nah, ini langkah cerdas saya pikir.
Menutup kemungkinan moral hazard.
Terakhir mungkin saya ingin melihat proyeksi Anda.
Berapa persen terrealisasi? Tidak ada yang bisa mengestimasi.
Tidak ada yang bisa mengestimasi bagaimana behavior dari orang yang menaruh dana di luar negeri kemudian untuk masukkan lagi.
Anda mendapatkan informasi dari beberapa pengusaha misalnya.
Saya tertarik nih masuk, oke juga nih programnya.
Oke, yang kita lihat di lapangan ini ada suatu sinyal yang positif dari mereka untuk berpartisipasi.
Tapi lagi-lagi ketika kita bicara tentang estimasi berapa banyak capital repatriation, kita bicara juga bukan hanya masalah tax-nya itu sendiri, bagaimana saya akan diampuni.
Tapi bagaimana uang yang ditanamkan di Indonesia.
Selama 3 tahun itu sendiri akan mendapatkan return yang lebih baik seperti itu kan.
Dan diputar di dalam negeri.
Terima kasih B. Bawono Kristiaji, analis pajak dari Darussalam Tax Center, telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business sore hari ini.